Kementerian Kesehatan telah menetapkan tarif tertinggi pemeriksaan rapid test antibodi untuk COVID-19 sebesar Rp150.000.
Tarif ini berlaku bagi masyarakat yang melakukan tes secara mandiri dan kebijakan ini pun menuai kritik dari sejumlah rumah sakit.
Per 6 Juli 2020, Kementerian Kesehatan menaikkan surat edaran tarif batas tertinggi rapid test antibody untuk pemeriksaan COVID-19 sebesar Rp150.000.
Pemerintah menilai penetapan tarif ini untuk memudahkan masyarakat mendapatkan standarisasi harga layanan rapid test yang saat ini masih bervariasi.
Berdasarkan surat edaran Kemenkes, tarif ini berlaku untuk masyarakat yang melakukan tes cepat secara mandiri.
Kebijakan ini menuai reaksi dari manajemen Rumah Sakit Islam Pondokopi, Jakarta.
Saat ini pihak rumah sakit belum melakukan penyesuaian tarif.
Per hari kemarin tarif rapid test di Rumah Sakit Islam Pondok Kopi masih seharga Rp290.000. Kami juga tidak sembarangan untuk memilih reagen ini dengan harga 165, di atas antara 165 200. Dengan harga segitu mungkinkah kami menjual 150? Sementara pemeriksaan itu bukan hanya untuk pemeriksaan rapid test aja, ya, untuk pemeriksaan aja, tapi ada tahap-tahap tertentu, ada komponen-komponen.